Hai, nama saya Adi Ramsyah, saya penyintas COVID-19. Hai, aku Vina Nabila, penyintas COVID-19.
Januari 2021, hari itu saya merasakan gejala, tenggorokan saya mulai nggak enak, terus ada
Sedikit batuk dan suhu tubuh agak lebih tinggi dibanding biasanya. Suami, anak saya pertama, dan
Asisten rumah tangga saya dinyatakan positif. Pertama kali kena COVID itu bulan Maret tahun 2020.
Saya kembali kena COVID lagi pada bulan Desember kemarin. Kali ini gejalanya lebih
Parah dari yang pertama.
Kami memang klaster keluarga bersama dengan ibu saya juga. Kami habis berkumpul saat itu acara.
Momen Natal. Aku masih aktif liputan ke sana kemari, kemudian aku ingat sekitar seminggu sebelum.
Dinyatakan positif masih bolak-balik bandara. Pandemi ini tuh bukan tentang saya, bukan tentang
Karena aku sudah patuh protokol, tapi tentang banyak orang, tentang kemanusiaan telah saya
Sampai di Wisma Atlet, ternyata tenaga kesehatan bekerja betul-betul dengan sangat keras. Mereka
sudah di sana dari unwel eingat saya dan saya juga sudah mengangkat pandemi kembali

Jadi benar-benar pandemi ini bukan tentang kita.
Pengalaman ini membuat saya sadar bahwa COVID itu bukan cuma bisa menyerang fisik kita,
Tapi juga bisa menyerang mental.
Tetap sehat ya semuanya.
Meskipun tidak nyaman, sebaiknya memang kita menggunakan masker di mana pun, termasuk di rumah.
Dan kalau misalnya dan ada teman kita yang juga terkena.
Untuk memberikan selalu support.
Tetap jaga 3M, walaupun pernah kena COVID itu tidak menjamin tidak akan kena lagi.
Tetap pakai masker di mana aja.
Karena bukan cuma buat kamu, tapi juga buat mereka dan buat keluarga kita di rumah.